Ya, buat batuk panas bisa jadi. Ah. Emang bisa jadilah kata orang-orang dulu mah. Kalau kelapa merah itu buat obat. Obat-obat ya. Iya.
Jika semula kelapa dijual 13 hingga 15 ribu rupiah per buah, kini harganya 20 ribu rupiah per butir.
Meningkatkan imun tubuh gitu kan. Sekarang kan masa pandemi ya, depannya menjauhkan virus-virus gitu ya.
Dari dulu, ya seminggu sekali minum kelapa hijau lah. Di badan memang tidak agak terasa seger.
Di sejumlah daerah, kelapa merah juga dikenal dengan nama kelapa hijau atau kelapa wulung.
Kelapa jenis ini banyak diburu masyarakat dibanding kelapa muda.
Sebagian masyarakat menganggap kelapa merah atau kelapa hijau punya manfaat lebih baik jika dibanding kelapa muda.
Meski demikian, dokter spesialis gizi Rumah Sakit Brawijaya Jakarta, Sindiawati Pujiaji mengatakan.
Kelapa hijau dan kelapa muda ini memiliki manfaat serupa.
Sedangkan teori air kelapa dapat menangkal virus corona sejauh ini belum terbukti dalam sebuah penelitian.
Tidak ada perbedaan, harusnya sama-sama aja.
Cuman kadang-kadang ada orang mengkonsumsi.
Air kelapa hijau lebih manis katanya seperti itu.
Cuman aku juga belum menemukan penelitian yang membedakan kandungan gizi daripada air kelapa hijau dan air kelapa biasa.
Tapi kalaupun sampai berbeda paling cuma beda sedikit, jadi hampir sama aja.
Jadi secara umum saya belum membaca ada penelitian yang meneliti antara hubungan air kelapa dengan mempercepat penyembuhan atau menaikkan daya tahan tubuh.
Itu saya belum baca sampai sekarang.
Kelapa merah dan kelapa muda keduanya mengandung elektrolit, yaitu kalium yang dibutuhkan tubuh untuk menjaga tekanan darah, mengatur metabolisme sel, serta menjaga kesehatan tulang.
Air kelapa dapat dikonsumsi kapan saja, baik pagi, siang, maupun malam, dengan porsi sewajarnya untuk mencukupi kebutuhan cairan dalam tubuh.
Meski demikian, apabila seseorang menderita masalah ginjal dan memiliki kelebihan kalium, harus berhati-hati mengkonsumsi dan disarankan untuk tetap diimbangi dengan minum air putih.